Kamu mau pura-pura sakit supaya kamu nggak masuk penjara.
Jelas-jelas kamu kan yang mencelakakan Mama Retno.
Pinter banget ya kamu cari perhatian.
Padahal kamu tahu kalau sebentar lagi aku akan menikah sama Mas Fahri.
Untuk sekian kali aku harus ingatin kamu.
Saya tidak akan pernah mengulangi kesalahan saya yang lama dan menikahi kamu lagi.
Tapi sifatnya cuma sementara.
Tapi setidaknya bisa membuat kamu berasa.
Untuk kamu bisa melanjutkan pemeriksaan.
Gimana? Sudah rasa enak atau gimana?
Sudah lebih baik.
Jauh lebih baik.
Ini ada obatnya juga.
Aku mau minta tolong, boleh?
Aku pasti akan bantu.
Aku kepikiran Abi.
Aku takut Abi.
Khawatir mikirin aku.
Om Oding mau ke mana?
Insya Allah sebentar lagi Tante pulang.
Tante gak akan pergi lama-lama kok.
Abi tungguin ya.
Ya Tante, Abi bakalan doain Tante Dewi.
Biar bisa ketemu lagi sama Abi.
Abi juga doain tante.
Biar Tante Dewi sama Om Dokter terus sehat.
Abi jangan lupa minum obatnya ya.
Terus dengerin terus Pak Oding, oke?
Jangan rewel, jangan sedih.
Gak usah khawatir.
Tante Dewinya baik-baik saja.
Ada om dokter di sini jagainnya, ya.
Ya om dokter, habis ini Abi mau minum obat.
Abi mau cepet sembuh.
Biar Abi jadi anak pinter biar.
Abi bisa jadi dokter kayak Om Dokter. Amin.
Tadi kan aku suruh suster buat suapin mama.
Kok makanannya masih utuh?
Mau sampai kapan sih mama gak mau makan?
Emangnya mama gak mau sembuh?
Nanti kalau mama nggak sembuh-sembuh, aku juga yang repot, Ma.
Karena aku kan masih mau ngurusin Cherry, ngurusin Abi juga.
Karena Dewi kan lagi di penjara sekarang.
dengar suara dewi
dengar suara dewi
dengar suara dewi
Iya, Ma.
dengar suara dewi
Dewi dibawa sama polisi dan sekarang dia dipenjarakan.
dengar suara dewi
dengar suara dewi
dengar suara dewi
Tapi itu nggak mungkin.
Karena sebenarnya pagi itu kan Dewi yang ingin sekali ikut mengantarkan Abi ke sekolah.
Justru aku yang melarang dia ikut.
dengar suara dewi
dengar suara dewi
Biar tahu rasa si Dewi itu.
dengar suara dewi
Aku
dengar suara dewi
dengar suara dewi
dengar suara dewi
dengar suara dewi
Tiga.
Nisa yang melakukan ini untuk menyingkirkan Dewi.
Abi, gimana kondisi kamu? Kamu gak demam kan?
Ding, makan malam sama obat udah diminum?
Makan malam udah kelar, Pak. Cuman minum obatnya aja belum.
Abi, Abi kenapa? Kamu gak ada yang sakit kan?
Abi ingat Papa Bayu. Coba aja Papa Bayu masih ada.
Pak Bayu sekarang udah tenang di surga.
Sekarang ada Om Bobi. Jadi kalau misalkan Nabi kangen sama Papa Bayu,
Ya, anggap aja Om Bobi itu juga papa kamu. Penggantinya Papa Bayu.
Ini Vera minum obat dulu ya.
Sekarang kan Abi udah minum obat. Dia Abi bobo ya.
Anterin Cherry. Karena saya mesti ke rumah sakit gantiin Nisa jaga mama. Siap, Pak. Tadi setelah video call sama Abi, aku juga jadi merasa lebih tenang.
Yang penting sekarang kamu tenang, kamu jangan stres ya.
Ada ini obat-obatannya, kamu minum.
Paling ada vitamin di sini.
Harusnya aku yang kesel ya, Mas.
Dan kamu mau drama apa lagi?
Kamu mau pura-pura sakit supaya kamu gak masuk penjara.
Jelas-jelas kamu kan yang mencelakakan Mama Retno.
Pinter banget ya kamu cari perhatian.
Padahal kamu tahu kalau sebentar lagi aku akan menikah sama Mas Fahri.
Reva, Reva. Untuk sekian kali aku harus ingatin kamu.
Saya tidak akan pernah mengulangi kesalahan saya yang lama dan menikahi kamu lagi.